Mama, Andre, ayo cepat berangkat. Berangkat.
Udah deh, ini udah gak usah jerit-jerit.
Ayo sayang, kita tunggu di mobil. Ya. Senyum dong. Senyum. Senyum.
Sayang, kamu tunggu sebentar ya. Mama mau ngecek dulu dokternya udah datang atau belum.
Selamat pagi, Tante. San, Nek, Tante.
Wi, ternyata kamu datang, Wi. Kamu nepatin janji ke aku, Wi. Makasih ya.
Waktu saya nggak banyak, Nak.
Nek, bukannya kita itu nggak mau nolongin, Nek.
Cuman saudara sepupu saya juga butuh donor mata itu.
Dan dia udah berusaha keras. Dan sekarang udah hampir dapat hasilnya nih.
Nek, jangan seperti ini, Nek. Nek, jangan seperti ini, Nek. Tolong. Kasihkan mata itu pada cucu saya, Nak. Tolong, Nak. Kasihan cucu saya, Nak.

kasihkan cucu saya nek
nek perhias ikut dia itu merasakan kebahagiaan
Selalu susah.
Waktu saya nggak banyak, nak.
Kasihkan mata itu. Kasihkan mata itu pada cucu saya, nak. Tolong, nak.
Nek, udah Nek, diri dulu ya.
Gimana keadaan nenek, Dok?
Baik-baik aja kan?
Keadaan pasien ini kritis.
Dan sampai sekarang dia belum sadar.
Kondisinya juga parah.
Ya mungkin karena penyakitnya yang sudah memburuk.
Saya permisi dulu.
Biaya pengobatan nenek ini saya tanggung semuanya.
Tolong kasih pengobatan yang maksimal ya.
Saya akan usahakan.
Nek, bangun, Nek.
Nenek kan udah janji mau nungguin Menik sampai udah ngeliat.
Nenek nggak boleh meninggal.
Menik belum sempat balas budi ke nenek. Nenek.
Uni pengen ngeliat muka nenek.
Biarin nenek istirahat dulu ya.
Meni sama kakak dulu ya.
Mending gak mau nenek.
Meninggal.
Sini sama
kakak temenin kamu ya
Ibu kenapa, Bu?
Siapa yang nyakitin ibu?
Apakah aku harus menceritakan bahwa aku sudah ketemu sama bapaknya?
Apa aku harus mempertemukan mereka?
Bu, kenapa, Bu?
Nggak biasa lah.
Ibu habis dari makam Sita. Terus ibu ingat lagi sama dia.
Ibu ngerasa kehilangan dia lagi dan ibu sedih.
Bu, Dewi juga sedih kalau ingat Sita.
Tapi Sita sekarang udah bahagia di sisi Allah.
Kalau ibu nangis terus, Sita nggak akan tenang, Bu.
Ibu jadi harus bohong sama kamu.
Tapi ibu nggak bisa kasih tahu kamu kalau ibu habis ketemu sama bapak kamu.
Ibu takut nanti dia akan mengambil kamu karena Sita sudah meninggal.

Aku.
Kalau operasi kali ini berhasil,
Sebentar lagi aku akan bisa melihat Dewi.
Tapi apa bisa menjamin kalau sekarang nggak akan gagal lagi?
Sebentar lagi kamu akan bisa melihat.
Anaconda otaknya pada sarap.
Kenapa pada belum siap?
Kita berangkat sekarang.
Ada belut di kursi.
Kenapa mulut kamu terkunci?
Kamu nggak usah takut, Sat.
Kami semua ada kok buat kamu.
Kami semua akan berdoa.
Supaya operasi kamu berjalan dengan baik dan lancar.
terima kasih certainly
Harusnya kata-kata itu tadi aku yang sebutin, bukan kamu.
Lagi pula Satria bukan penakut, dia pemberani.
Kamu gak takut kan sayang ya?
Selama ada mama kamu, kamu gak usah takut.
Udah deh, ini udah gak usah jerit-jerit.
Sayang, kamu tunggu sebentar ya.
Mama mau ngecek dulu dokternya udah datang atau belum.
Selamat pagi, Tante. Sat, Nek, Tante.
Wi, ternyata kamu datang, Wi.
Dewi bela-belain ke sini untuk Satria.
Gak ada yang mengharapkan kedatangan kamu di sini.
Tatapan sayu bukan berarti lugu. Kamu hanya akan mengganggu.
Ma, Mama nggak berhak ngusir Dewi dari sini. Aku yang minta Dewi datang.
Bisa, Satria. Kamu kan tahu, setiap kali ada dia, pasti akan ada sial.
Iya kan, dia nggak berguna di sini.
Lagi pula dia bukan jimat yang harus dibawa ke mana-mana biar kamu tenang.
Udah cepet pergi.
Udah merinding lihat tatapan kamu yang pura-pura alim.
Indi, udah dong, nggak perlu kasar gitu. Dewi kan maksudnya baik.
Udah deh Tanti, nggak usah ikut-ikutan. Ini operasinya Satria.
Kalau operasinya Andre terserah, dia mau bawa sejuta Dewi, 1000 Dewi, nggak masalah.
Tapi ini Satria. Dewi dikecilin sampai sekecil kuman juga. Aku nggak akan biarkan.
Mama lupa ya sama omongan aku?
Kalau Mama usir Dewi, aku nggak akan pernah mau dioperasi, Ma. Nggak akan pernah.
Apa perlu aku pergi lagi dari sini?
Cukup, cukup, cukup. Ribut melulu.
Indi, kenapa sih kamu ngotot banget Dewi harus pergi dari sini?
Dia di sini kan demi ketenangannya Satria, demi kebaikan Satria.
Itu aja kamu permasalahkan terus.
Wi, kamu di sini ya, nemani Satria, jangan ke mana-mana.
Kalau Tante Indi macam-macam sama kamu, bilang sama saya, ya.
Ya udah, kalau memang kamu mau jadi jimat nggak apa-apa.
Aku kutuk kamu jadi kodok ngorek.
Wi, duduk yuk.
Bapak mencari orang.
Ya. Namanya Halimah. Dia tinggal di Jakarta juga.
Tapi saya nggak tahu di mana di Jakartanya.
Bye.
Tolong kamu temukan dia secepatnya.
Saya permisi dulu ya.
Biasa salesman jualan produk gitu. Nggak terlalu penting.
Tapi kok kayaknya akrab banget sih, Pak?
Lila, Papa kan juga pengen tahu produknya seperti apa.
Kayaknya ada yang Papa Jimmy sembunyiin dari aku.